Beberapa hari ini sebagian wilayah di selatan Indonesia terlanda bencana banjir dan longsor akibat curah hujan tinggi.
Menurut BMKG, Indonesia sedang di puncak musim penghujan hingga akhir Februari.
Hingga akhir Maret, Indonesia sedang memasuki musim penghujan.
Berdasarkan alat klimatologis milik BMKG, puncaknya adalah saat ini hingga akhir Februari nanti.
Untuk 1 hingga 3 hari ke depan perlu diwaspadai ada peningkatan potensi hujan dari ringan sedang ke lebat yang disertai dengan kilat dan petir.
Beberapa daerah yang akan terkena di antaranya Sumatera Selatan, Bengkulu, Riau, Jambi, dan Bangka Belitung.
Sebagian besar wilayah Jawa, termasuk Bali, NTT, dan NTB.
Hal yang sama terjadi pula di Kalimantan, Sulawesi Tenggara dan Selatan, juga Ambon, Maluku.
Selain itu, gelombang tinggi perlu diwaspadai.
Padai di barat Sumatera, juga pesisir utara dan selatan Jawa yang tingginya antara 1 hingga 3,5 meter.
Gelombang tinggi ini diakibatkan pola sirkulasi wilayah utara Australia.
Di mana tekanan cukup tinggi dan suhu makin rendah.
Sehingga tarikan angin mempengaruhi pola cuaca Indonesia di bagian selatan.
Tidak hanya hujan dan gelombang tinggi,
Prakirawan cuaca senior Badan Meteorologi dan Geofisika Lutfi Fitriano menjelaskan,
Perlu diwaspadai fenomena angin kencang.
Di sebagian wilayah Indonesia.
Saat ini memang adanya pola pertemuan angin ya dari utara hingga barat.
Di mana itu mengakibatkan perlambatan massa udara.
Sehingga massa udara cukup banyak dan pertumbuhan awan cukup banyak.
Sehingga kita lihat ini sepanjang jalur wilayah Jawa.
Itu terkena dampaknya. Kalau
BMKG sudah berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Agar masyarakat tetap waspada dan siaga.
Terutama bagi yang tinggal di daerah rawan longsor dan banjir.
Perlu kehati-hatian ekstra pula bagi para nelayan.
Yang hendak melaut pada kondisi cuaca seperti saat ini.